Dokter spesialis gizi klinik Ida Gunawan menjelaskan.
Maka orang ya mau sekolah ke mana saja kan sama.
I think di dalam itu ada keinginan.
Itu bisa memudahkan warga untuk dilacak, untuk di tracking seperti itu.
Presiden Joko Widodo untuk menyampaikan permohonan maaf atas kekeliruan yang terjadi di masa lalu.
Jumlah pembeli meningkat lebih dari 30%.
Bagaimana mengelola pendidikan Indonesia.
Lalu keamanan dalam pengemasan makanan.
Pak Zul, kalau Anda melihat apakah harga ini tidak berlaku secara general?
Mengantisipasi peningkatan jumlah pemudik, Menteri Perhubungan mengimbau agar masyarakat mudik lebih awal.
Agar referendum berhasil, diperlukan apa yang disebut mayoritas ganda.
Satu isu berkaitan dengan netralitas aparat.
Tapi kita lihat karena permintaan daging sendiri menurun.
Karena ini bentuk kritis, pertanyaan kritis yang sangat, sangat, sangat, sangat penting untuk saya secara personal.
Kan lagi banyak konten juga tentang college player ya.
Nah, ini kenaikan tidak hanya terjadi di cabai saja yang saya tahu.
Ya, army kecil-kecilan, army tua.
Apa yang mereka harus persiapkan untuk bisa nantinya tetap berkompetisi dengan para ASN?
Untuk yang kasus Cianjur kan sudah menyerahkan diri ya.
Mempelai pria ke sini naik truk kombi.
Iya, walaupun ini ada yang patah satu nggak apa-apa.
Kalau terkait dengan kepastian hukum tentu.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Kita nggak begadang. Dari beberapa hari ini kita begadang, jagain.
Dan menjangkit ke parenkim paru-paru atau organ paru-paru.
Kami bahas bersama Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer. Selamat malam, Mas Akmal. Selamat malam, Tiffany. Salam sehat selalu. Salam sehat, salam olahraga. Mas Akmal, jadi dengan kehadiran banyak nama
Biasanya lebih murah dari yang nggak cuaca-cuaca kayak gini.
Untuk mencari jawabannya, tim CNN Indonesia menemui pakar security siber,
Hingga zero korban meninggal dunia pada erupsi di tahun
Mas Abe, apa langkah lanjutan yang akan dilakukan teman-teman mahasiswa?
Jadi kalau dari pakan kita itu bisa menekan, kalau untuk konvensional itu biasanya FCR kita itu di antara 1,2 sampai 1,6.
Jadi tuh eye catching gitu kan.
Kami yang mensponsori undang-undang disabilitas.
Mereka membuat konten di media sosial seperti mempromosikan budaya Jakarta.
Ini kalau yang halus seperti ini dijual Rp15.000 per kilogram.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Saya sendiri lihat sih banyak orang itu kalau lihat security, mereka suka untuk kayak bicara sama kita, tanyain.
Kalau rawitnya biasanya juga paling 40.
Meskipun juga tahun 2024 dimulai dari Januari kalau untuk Masehi.
Nggak sengaja kelepasan ngomong, wah. Iya.
Hanya menyandarkan kepada aparat.
Lalu melihat Pak Sambo memegang pistol.
Maka sebetulnya yang dijual adalah Anda sendiri.
Penting ya, kita nggak boleh cuek.
Aduh, udah jam berapa ini ya? Mana lagi nih baju yang mau dipakai? Kemarin udah dicuci, udah.
Pada 2018, persentase anak Indonesia berusia di bawah 5 tahun yang mengalami obesitas mencapai 8%.
Apalagi sekarang kan tahun ini kan sponsor juga baru kan.
Sementara barang seserahan seluruhnya berasal dari pelanggan.
Pada periode saya sebagai Ketua RW tahun 2099 2000.
Leher itu kan ada 7 tulang ya. Kemudian di situ ada saraf.
Pada 2022, lebih dari 13.000 wisatawan asing berkunjung ke Kabupaten Minahasa.
Lalu kami berdialog lagi dengan Dukcapil ya.
Kalau yang kanan insya Allah datang rezeki seperti itu.
Kedalaman Danau Tondano mencapai 40 meter.
Nanti kamu pilih aja mau tim apa gitu kan.
Karena volatilitasnya itu tinggi.
Pada fase komplikasi, pasien harus mendapatkan intervensi medis.
Pemilu yang jurdil, pemilu yang bisa diterima oleh yang menang, terutama oleh pihak yang kalah.
Tapi sekarang lu SMA yang di Mahatma itu masih gak ngedukung tuh?
Atau mungkin ada yang kita nggak terlalu tahu sih, Mal.
Sehingga kadang kita melihat anak-anak itu melihat orang tua seperti hidup di masa lalunya.
Terletak di ketinggian 1.600 meter di atas permukaan laut.
Dari guncangan akibat ketidakpastian.
Bahkan masalah-masalah dunia itu seperti tidak ada.
Orang udah lewat juga, ngapain diulang-ulang lagi gitu kan.
Tugas beliau membangun manusia Indonesia.
PT KCI telah melakukan antisipasi lonjakan penumpang dengan mengoperasikan ribuan jadwal perjalanan KRL Commuter Line.
Ini biar posisinya seperti ini.
Bisa cari, tapi teman-teman akan bisa lihat sendiri dengan rajin berpuasa justru akan membuat kualitas kesehatan kita.
Tapi kalau selain Agustusan itu ya jarang.
Dan kalau saya melihat angkatan lansia, angkatan orang tua saya, angkatan bude-bude saya, itu mereka masih suka sayur, mereka masih suka buah-buahan gitu.
Kalau dia melekatkan dirinya.
Sulit untuk mengakses produk-produk digital.
Kita juga bicara ujung barat sampai ujung timur.
Ganggu kesehariannya itu kayak.
Lalu Anda akan menemukan keramaian dari kenyal-kenyalnya ketan.
Tadi saya sudah sampaikan secara jelas ya bahwa Pak Prabowo waktu itu hadir ya dan di dalam dialog bersama Kadin.
Tapi minimal kita memperbaiki peringkat.
Ini kan ketika abjad itu dari kiri, ketika kita menulis Arab dari kanan. Ini.
Itu buat biar seandainya ngerebus daging biar nggak amis itu, Mas.